DPR meluruskan perihal banyaknya versi rancangan Undang-Undang Cipta Kerja yang tersebar di media sosial dan juga di masyarakat ya.
Nah, naskah RUU Cipta Kerja yang sudah difinalisasi adalah sebanyak 812 halaman.
Rencananya DPR akan memberikan draft RUU Cipta Kerja pada Presiden besok hari.
Proses yang ada dilakukan di Baleg itu menggunakan kertas biasa.
Tapi pada saat sudah masuk dalam tingkat 2, proses pengetikannya masuk di badan di kesekjenan.
Dia menggunakan legal paper yang sudah menjadi syarat ketentuan-ketentuan di dalam undang-undang.
Sehingga besar tipisnya yang berkembang ada yang 1000 sekian, ada yang tiba-tiba 900 sekian.
Tapi setelah dilakukan pengetikan secara final berdasarkan legal drafter.
Yang ditentukan di dalam kesekjenan dan mekanisme.
Total jumlah pasal dan kertas halaman hanya sebesar 812 halaman.
Berikut undang-undang dan penjelasan Undang-Undang Cipta Kerja.
Kalau sebatas kepada Undang-Undang Cipta Kerja hanya sebatas 488 halaman.
Ditambah penjelasan menjadi 812 halaman.
Sehingga simpang siur mengenai jumlah halaman ada yang 1000 sekian, ada yang 900 sekian.
Secara resmi kami Lembaga Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Berdasarkan laporan dari Bapak Sekjen, netting jumlah halaman sebanyak 812 halaman.